Kita ke informasi lain, Mario Dandy Satriyo dan Shane Lucas dihadirkan dalam persidangan lanjutan.
Kasus penganiayaan David Ozora bagi terdakwa AG di Pengadilan Negeri Jakarta Selatan.
Selasa pagi dengan diantar mobil tahanan Polda Metro Jaya, Mario Dandy dan Shane Lukas.
Tiba di Pengadilan Negeri Jakarta Selatan tanpa memberikan keterangan kepada pers.
Keduanya hanya mengangguk saat ditanya kondisi kesehatan dan kesiapannya mengikuti proses persidangan.
Sebelumnya terdakwa AG yang disebut sebagai anak yang berkonflik dengan hukum.
Tiba lebih dulu pada pukul 8.30 waktu Indonesia Barat.
Selain menghadirkan Mario dan Shane sebagai saksi, agenda persidangan hari ini juga mendengarkan.
Keterangan sejumlah saksi lain dan ahli seperti ahli hukum pidana, ahli digital forensik,
Dan dokter yang pernah menangani korban David Ozora.